Yang kita masukkan dalam 6 kantong mayat.
Kemudian langsung dibawa ke rumah sakit Polri.
Kemudian juga ada beberapa serpihan dari kapal Lion.
Dengan flight penerbangan 610, JT 610.
Jadi untuk sementara yang bisa saya sampaikan adalah.
Baru ditemukan beberapa potongan tubuh.
Dari kaki, tangan, maupun potongan.
Ada telinga juga ditemukan dan bagian dalam isi perut.
Jadi sampai saat ini tim SAR masih berupaya untuk mencari.
Dan pukul 15 tadi kita diperbantukan oleh kapal Pusidros.
Dalam hal ini adalah kapal KRI Rigel.
Sampai dengan saat ini belum memberikan laporan.
Tentang hasil daripada survei.
Dalam rangka mencari bangkai pesawat.
Mungkin ada pertanyaan?
Saya belum mendapatkan secara pasti.
Apakah ini karena human error atau cuaca buruk?
Saya belum mendapatkan kepastian.
Jadi saya tidak berani memberikan statement.
Apakah karena ini?
Ini takut biar nanti dari pihak penerbangan.
Maupun dari KNKT sendiri yang akan memberikan penjelasan.
Namun tugas kami di sini adalah.
Berupaya mencari bangkai pesawat.
Dan mengevakuasi korban secepatnya.
Untuk selama ini dilakukan dengan penyelaman.
Baik dari Basarnas oleh tim BSG.
Maupun dari unsur TNI.
Dalam hal ini adalah TNI AL.
Mengerahkan juga penyelamnya.
Namun saya sudah katakan tadi.
Pencarian bangkai pesawat akan kita upayakan.
Dengan menambah alat dari BPPT.
Namun yang sudah bekerja adalah dari kapal Pushidrosal.
Yang dilengkapi dengan ROV.
Maupun peralatan untuk pendeteksian.
Adanya benda di bawah.
Yaitu dengan menggunakan KRI Rigel.
Yang pukul 15 tadi sudah berangkat.
Sampai dengan sekarang.
Belum kami menerima laporannya.
Saya nyatakan operasi pencarian.
Akan kita teruskan 24 jam.
Saya prediksi dengan adanya.
Operasi pencarian atas permukaan.
Sampai dengan sekarang baru menemukan beberapa potongan tubuh saja.
Saya prediksi dan saya perkirakan banyak korban yang masih di dalam pesawat.
Oleh sebab itu kami dari pihak Basarnas harus segera mencari posisi bangkai kapal tersebut.
Untuk dilaksanakan penyelaman.
Karena sangat memungkinkan sekali kedalamannya untuk bisa kita lakukan penyelaman.
Belum, saat ini belum bisa dipastikan, belum.
Karena yang menggunakan kapal Rigel pun belum laporan kepada kami dengan menggunakan alat pendeteksian.
Baru potongan beberapa tubuh dari korban saja, termasuk beberapa KTP.
Perlengkapannya penumpang, dan lain sebagainya, termasuk pakaian-pakaian dan sebagainya.
Kendalanya tidak ada kendala penyelaman karena masih bisa dilihat.
Hanya lokasinya yang belum dipastikan di mana posisinya.
Kalau sudah ditemukan pasti akan tertuju melaksanakan evakuasi di kapal tersebut, di pesawat tersebut.
Belum ditemukan lokasi bangkai kapal tersebut.
Luasan area kalian tuh berapa sih, Mas?
Ya, cukup luas.
Oleh sebab itu kami membutuhkan beberapa.
Peralatan baik dari BPPT nanti maupun dari KRI Rigel dari TNI Angkatan Laut.
Yang akan kami bagi menggunakan search area yang sudah kami buat.
Nanti tinggal bagaimana koordinasi di lapangan.
Pencarian di 24 jam diprioritaskan dengan menggunakan peralatan seperti KRI.
Itu bisa bekerja malam hari juga.
Untuk mencari data.
Kemudian dari BPPT juga mudah-mudahan sore ini sudah bisa bergabung untuk melaksanakan operasi pencarian di lapangan.
Terus, tidak berhenti.
Ya, kami akan melaksanakan pergantian personil di lapangan.
Kalau operasi SAR sesuai ketentuan SOP-nya Basarnas 7 hari.
Namun kita melihat kondisi di lapangan nanti.
Sebelum 7 hari sudah selesai akan kita tutup.
Tapi namun apabila belum ditemukan mungkin akan kita tambah harinya.
Kita sudah menyiapkan tim penyelam itu sekitar 40 dari Basarnas Special Group.
Ditambah dari TNI AL, baik dari Kopaska maupun dari Marinir juga sudah hadir di sana untuk membantu kita.
Seluruhan Basarnas sekitar 150-an sudah direlokasi.
Kita tambah lagi.
Nanti dari personil dari personil kantor SAR Semarang maupun Lampung yang sekarang sudah bergerak.
Karena pada intinya kami butuh personil dan butuh kapal untuk apabila sudah ditemukan bangkai kapal tersebut membutuhkan waktu untuk melaksanakan evakuasi.
Jadi sudah di koordinat itu sudah.
Sudah tidak terlalu jauh lah.
Makanya dari titik ditemukannya korban itu mengapung itu kita laksanakan penyelaman.
Namun di situ belum ditemukan tanda-tandanya adanya pesawat.
Kedalamannya pesawat itu yang kita selami itu sekitar 30 sampai dengan 35 yang kita selami itu.
Dan namun lokasi pastinya kita yang belum tahu.
Dengan kedalaman segitu sehingga operasi dilaksanakan penyelaman masih bisa toleransi dan bisa dilaksanakan.
Bagian ekor kalau tidak salah saya lihat tadi.
Beberapa serpihan bagian ekornya pesawat yang ada tanda logo kayak lionnya itu.
Dari ada tambahan apa?
Hanya patahan saja.
Tidak ada seperti terbakar.
Kita akan pikirkan untuk mengangkat bangkai kapalnya, namun prioritas akan kami laksanakan evakuasi dulu.
Dengan melaksanakan kedalaman segitu penyelaman, kita akan melaksanakan evakuasi dengan cara menyelam.
Tidak mengangkat bangkai kapalnya dulu.
Nanti kita lihat perkembangannya ke depan.
Apakah perlu diangkat atau tidak.
apa yang terjadi
apa yang terjadi
Hanya yang bersangkutan yang dianggap ini memang bukan kewenangan.
Prediksi saya itu sudah tidak ada yang selamat.
Pak.
Karena korban yang ditemukan saja beberapa potongan tubuh saja sudah tidak utuh.
Sehingga apalagi sudah berapa jam ini kemungkinan sekali jumlah 189.
mendinggal dunia semua
Dalam keadaan.
Meninggal dunia semua.
Ada
Lagi.
mendinggal dunia semua
Foto-foto yang lagi selfie gitu, itu benar nggak sih Pak fotonya yang dengan masker gitu, beredar foto-foto.
Saya belum mendalami foto-foto itu, kami masih menyiapkan untuk evakuasi.
Tapi kalau selfie-selfie kami belum mendapatkan informasi tentang foto selfie-selfie itu.
Saya belum sempat mendengar.
Jadi mungkin nanti akan saya tanyakan apakah betul atau tidak.
Kami masih, Basarnas masih fokus untuk melaksanakan evakuasi.
Pak, kenapa kapal dari BNPT baru yang meninggal?
BN.
Ya, karena kapal dari PPT juga harus menyiapkan personilnya.
Kemudian peralatannya juga harus di standby kan, harus disiapkan semuanya.
Sehingga kami menunggu.
Sebetulnya kami sudah siang tadi sudah berkoordinasi, tapi butuh waktu untuk menyiapkan kapal tersebut.
butuh waktu untuk menyiapkan kapal tersebut
Jadi sifatnya kami koordinasi dengan baik BPPT.
Kalau KRI Rigel itu sudah standby, sudah tadi siang sudah siap.
Hanya pergerakan menuju ke Jakarta itu butuh waktu sehingga sampai di Jakarta pukul 15.
Langsung melaksanakan operasi pencarian.
Ya, yang pertama adalah.
ROV, ROV ya.
Terus MBSS juga di situ juga disiapkan.
Alatnya untuk bisa mendeteksi adanya barang-barang yang ada di bawah, termasuk sonar.
Itu lebih lengkap yang ada di KRI Rigel itu.
Terutama dengan kedalaman segitu, saya kira dengan ROV saja sudah cukup.
Oh, kita tidak tahu meledak atau tidaknya, namun kita sudah menemukan langsung.

KN SAR Basudewa Jakarta menemukan sudah berada di atas.
Kalau Bapak lihat tadi seperti ada gumpalan-gumpalan apa di situ tuh ya.
Seperti ada tumpukan-tumpukan serpihan itu.
6 kantong. 6 kantong jenazah yang dibawa ke Rumah Sakit Polri tadi.
Sudah ditemukan maksudnya?
Belum, belum Pak. Saya belum menemukan.
Saya baru menemukan beberapa serpihan perlengkapan pakaian KTP dari yang on board di penumpang itu.
Yang di pesawat itu belum ada kami menemukan black box-nya itu.
Nanti kalau ada.
Juga saya sudah pasti sampaikan di sini.
Tidak. Jadi serpihan itu tetap akan kita tetap ditaruh di posko siaga kita yang ada di Jakarta International Container Terminal.
Di sana akan kita serahkan ke KNKT.
Tapi kalau jenazah langsung diserahkan ke Rumah Sakit Polri untuk dilaksanakan pemeriksaan DVI.
Utuh enggak, masih utuh.
Oh enggak, kan saya sudah bilang tadi termasuk potongan-potongan itu.
Jadi ya untuk di DVI nanti di sana.
Kita tidak menyampaikan tadi utuh atau tidaknya jenazah itu.
Saya kira sudah saya jawab tadi, kita operasi akan dilaksanakan 24 jam.
Kendalanya saya katakan tidak ada.
Kalau malam mungkin pandangan saja.
Tapi kalau untuk peralatan untuk mencari bangkai kapal itu yang ada di kapal maupun nanti dari BPPT itu sudah pasti bisa bekerja meskipun malam hari.
Kendalanya tidak ada, hanya tinggal menemukan titik lokasi di mana kapal itu berada.
Radiusnya sudah kami cek ya, sekitar mungkin antara 12 sampai dengan 15.
Areanya sekitar 150 mile square ya tadi ya, kita sudah buat.
Karena kita tadi membuat SARMAP dulu berdasarkan perhitungan arus dan lain sebagainya.
Untuk korban yang berada di atas permukaan.
Karena sudah akan kena arus dan lain sebagainya.
Tapi untuk kapal yang berada di bawah mungkin tidak banyak berubah.
Sehingga radius yang kita gunakan adalah 150 mile square ya.
Ya, ada lagi, Pak?
Ya, kendala memang tidak ada selama ini.
Kita mencari terus.
Hanya titik.
Lokasi kapalnya itu yang masih kita belum temukan.
Kalau sudah ditemukan, saya kira pasti akan kita evakuasi ke terpusat di titik tersebut, di kapal tersebut.
Bukan prediksi, kita masih nyelam di beberapa, dibantu, diperkuat nanti dengan peralatan yang canggih.
Seperti ROV yang tadi saya katakan dengan kapal Rigel dan sebagainya.
Waduh, saya kurang jelas tadi, radiusnya radius berapa.
coba nanti akan saya cek pak ya

Tidak jauh lah dari koordinat itu.
Berapa mel begitu ya.
Enggak, sudah terpecah ya.
Hanya ada gambar logo merahnya kayak yang di belakang lion itu, yang merah itu.
Ada lagi, Pak?
Kalau menurut saya, karena memang dari ketinggian 300 3000 feet ya.
Feet itu menuju ke air itu hentakannya lebih keras.
Mungkin ada potongan-potongan itu karena adanya benturan dari korban dengan bodi pesawat yang ada di dalam.
Dengan kekerasan yang pada saat pesawat itu menuju ke air laut itu ya.
Itu mungkin lebih kencang lagi.
Kalau prediksi saya seperti itu, mungkin pada lepas.
Mungkin juga karena benturan itu terus pecah kapal dan lain sebagainya.
Ada serpihan-serpihan sehingga akan mengakibatkan berdampak kepada tubuh daripada penumpang tersebut.
Ada lagi, Pak?
Nanti kita update lagi.
20 ya. Posisi Bapak, jabatan Bapak.
Saya Direktur Operasi.
Basarnas, Brigadir Jenderal Marinir Bambang Suryo.
Direktur Operasi Basarnas.
Brigadir Jenderal Marinir.
Nanti kita update lagi pukul 20.
Perkembangan saya akan laporkan yang sebenarnya.
Seperti black box sudah ditemukan.
Kita belum sampai menemukan black box.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.